Sejumlah mobil dinas anggota Dewan Perwakilan Rakyat yang diparkir di gedung DPR RI Senayan, Jakarta Pusat.
Selasa sore nampak sudah dipasangi plat nomor baru.
Berbeda dengan sebelumnya, tanda nomor kendaraan bermotor baru khusus DPR ini terdiri atas dua bagian.
Yakni logo DPR dengan latar silver di bagian kiri dan 4 angka di kolom berwarna dasar hitam di bagian kanan.
Dua angka pertama adalah nomor keanggotaan DPR, sedangkan nomor terakhir merupakan identitas komisi anggota DPR tersebut.
Melalui plat nomor baru ini diharapkan mobil anggota dewan bisa lebih mudah dikenali.
Sehingga masyarakat bisa ikut mengawasi bila terjadi pelanggaran.
Permasalahannya di mana? Justru dengan punya plat nomor seperti itu, masyarakat bisa langsung melakukan pengawasan kepada DPR.
Bawa-bawa mobil ugal-ugalan, ketahuan tuh.
Apa nomornya dengan begitu mudahnya.
Jadi nggak perlu dipolemikan ya, masih banyak hal-hal yang lebih konstruktif, yang lebih positif yang bisa dikerjakan.
Oh, jadi menandakan kalau ini Sebelumnya, perubahan tanda nomor kendaraan bermotor khusus anggota dewan ini sempat menuai pro dan kontra di tengah masyarakat.
Lantaran penampakannya yang mirip mobil dinas TNI dan Polri.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.